Sebagai Direktur Penyelidikan KPK tersebut diputuskan oleh pimpinan KPK dalam rapat pimpinan tanggal 29 Maret 2023 secara kolektif kolegial.
Bahwa pimpinan KPK selaku pengguna atau user dari pegawai negeri yang dipekerjakan di KPK dapat mengangkat, memperpanjang.
Mengembalikan atau memberhentikan pejabat struktural dan fungsional yang ada di KPK sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Dewan Pengawas dalam pemeriksaan pendahuluan memutuskan bahwa laporan Saudara Endar dan Saudara Sultoni.
Yang menyatakan pimpinan dan sekjen melakukan dugaan pelanggaran kode etik dan kode perilaku KPK.
Tentang pemberhentian Saudara Endar sebagai Direktur Penyelidikan KPK adalah tidak terdapat cukup bukti untuk dilanjutkan ke sidang etik.